Nyelamatin lo dari Nadif.
Kita kenapa tiarap? Ada yang nembakin ya?
Kenapa sih lo malah ikut ikutan?
Harusnya lo nolongin gue berdiri makanya tuh.
Gue kirain ada yang nembak, ngapain gue tiarap.
Yang salah.
Udah, gue yang salah. Gue terus yang salah.
Terus gimana rencana lo ke Michelle?
Weh, belakang, belakang, belakang. Belakang.
Aman, aman.
Tahan, tahan semua, tahan.
Sini, sini, sini, sini.
Tenang, Pak.
Aman. Lu capek ya?
Ini bukan capek, kawan. Semangat.
Cuma lelah sedikit.
Demi kedaulatan negara IPS.

Bagaimana permainan anak-anak?
Oh, anak-anak ini semangat semua.
Tembak-tembakannya ternyata bagus, bakat semua ini anak-anak.
Pak, maaf sebentar, saya mau ke toilet dulu sebentar ya. Iya.
Dia saya cari ke mana-mana juga malah termenung di sini.
Bu Dia, tujuan kita ke sini itu untuk mendamaikan anak-anak IPA dan anak-anak IPS.
Bukan buat berdamai dengan diri sendiri.
Ada masalah apa, Bu?
Sebenarnya hari ini adalah hari.
Putusan persidangan perceraian saya dengan suami saya, Pak.
Dan ternyata pengadilan mengabulkan gugatan cerai saya, Pak.
Saya kira selama ini saya akan sehidup semati dengan suami saya, Pak.
Tapi ternyata takdir berkata lain.
Sekarang statusnya ibu dia itu.
Sudah menjadi single parent.
Gak tau gue ketembak apa enggak.
Tapi tadi ada Mike, dia lari ke sana, Shell.
Iya, MIKE, buruan.
Lihat aja nih, lo pasti bakal nyasar. Hai.
Eh, jangan bergerak nona.
Jangan tembak temen gue.
Jangan tembak beta ya.
Beta janji beta tidak akan.
Nih, beta turunkan senjata e.
Cantik sekali nona.
Demi negara IPS.
Aduh, aduh, aduh.
Kayak gue udah keluar area paintball deh.
Gue harus balik tapi gue lupa lagi.
Ibu, El takut.
Kalau gue lari, harimau kaget.
Kalau aja lo ada di sini temenin gue.
Gue harus balik sekarang gue bisa.
ibu el takut
Bukannya lo juga bendera.
Ya ampun Rin, lo seharusnya bersyukur gue nyelamatin lo dari Nadif.
Kita kenapa tiarap? Ada yang nembakin ya?
Kenapa sih lo malah ikut ikutan?
Harusnya lo nolongin gue berdiri, makanya tuh otaknya dipake.
Gue kirain ada yang nembak, ngapain gue tiarap.
Lo yang salah.
Udah, gue yang salah. Gue terus yang salah.